Pemerintah memproyeksi pertumbuhan ekonomi tahun 2022.
Akan sama dengan kondisi tahun 2020.
Yang mencatatkan 5,31% pertumbuhan.
Menko Perekonomian Erlangga Hartarto mengatakan,
Strategi utama adalah mendukung daya beli masyarakat. Terkait dengan pertanyaan mengenai
Melalui optimalisasi program Perlinsos. Pertumbuhan di kuartal 4 untuk
Selain itu, diversifikasi pasar ekspor.
Dan mendorong penggunaan tingkat komponen dalam negeri TKDN. Kontribusi daripada investasi yang besarnya.
Hingga perluasan kredit usaha rakyat atau KUR.
Tak lupa hari raya dan tahun politik.
Akan menjadi mesin pertumbuhan 2000.
Nah, Indonesia seluruh fundamentalnya kuat.
Jadi dengan kepastian ini justru tahun politik ini.
Menjadi vitamin baru untuk pemulihan ekonomi.
di tahun dua ribu dua puluh tiga dan kita lepas
Dan kita lepas dari ketergantungan.
Dan tentu belanja politik itu akan mendorong daya beli masyarakat.
Jadi justru engine-nya nanti akan bergerak.
di kuartal keempat.
Wakil Ketua Umum Badan Pengurus Pusat.
Himpunan Pengusaha Kahmi Herviano mengatakan,
Arah kebijakan ekonomi pemerintah sudah tepat.
Salah satunya kebijakan hilirisasi.
Untuk memperkuat industri bahan baku.
Sehingga mendorong penerapan.
Di sisi lain, peningkatan alokasi KUR 2020.
Menjadi 460 triliun rupiah.
Dinilai dapat mendorong perkembangan bisnis UMKM.
UMKM dapat membantu penciptaan lapangan kerja baru.
Dan mengurangi pengangguran dan kemiskinan setiap tahunnya.
Sektor perdagangan umum, infrastruktur, energi.
Yang berbasis UMKM maupun mikro.
Itu menjadi tumpuan utama.
khususnya mungkin dikaitkan dengan
Bahan baku ya.
Karena kita ini sudah sangat ketertinggalan.
Dari negara Asia Tenggara pun sangat ketinggalan.
Bagaimana kita bisa berdikari secara bahan baku.
Untuk mendukung tingkat komponen dalam negeri.
Keberadaan kredit usaha rakyat dinilai mampu.
Meningkatkan skala bisnis pelaku UMKM.
Pelaku UMKM penerima KUR, Parit mengakui.
Usahanya berjualan es kelapa dan gerai pulsa ini.
Terbantu dengan kredit sebesar

dengan menambah jumlah lapaknya
Adapun bunga kredit yang ringan sampai 4 tahun pengembalian.
Tidak membebani arus keuangan bisnisnya.
Membantu banget lah karena bunganya 0 sekian persen.
Kami sangat terbantu dengan adanya KUR.
Ke depannya ini saya ini pengen nambahin lapak-lapak baru.
Karena pengen menambah orang-orang yang tadinya tidak bekerja.
Jadi bekerja menambah penghasilan di tempat lapak-lapak.
Khususnya sih saudara yang jelas.
Pastinya saudara dulu lah.
Sementara itu, pengusaha Jusuf Kalla juga optimistis.
Menurut JK, perlu kolaborasi yang baik antara pemerintah dan pengusaha.
Agar investasi, ekspor, dan konsumsi bisa berjalan seimbang.
Kalau komoditas turun, tapi akhirnya juga subsidi turun.
Jadi ada keseimbangan-keseimbangan baru lah.
Tapi itulah ekonomi.
Kita harap lebih baik.
Tidak ada hal-hal yang sebenarnya yang dapat kita hadapi krisis Indonesia.
Beda dengan negara-negara lain, Eropa.
Para pengusaha bekerja dengan baik, investasi.
Pemerintah memberikan peluang yang lebih baik.
Selain penyerapan tenaga kerja yang tinggi,
Ekonomi 2023 juga akan didorong melalui pendalaman sektor keuangan.
dari berlaku ke keuangan
Undang-Undang Pengembangan dan Penguatan Sektor Keuangan PPSK.
Yang akan mendorong devisa hasil ekspor.